Berikutnya di CNN Indonesia Connected, saya ajak Anda untuk melihat data. Kita tahu penelitian atas novel coronavirus atau 2019 nCoV ini masih terus berlangsung.
Ncov ternyata virus yang masih satu kelompok, masih satu keluarga dengan coronavirus penyebab penyakit SARS dan juga MERS.
Nah, kita lihat perbedaan dari ketiga penyakit ini. Data ini kami rangkum dari website resmi World Health Organization atau WHO dan juga Center for Disease Control atau CDC.
Kita buka, ini dia data yang pertama.
Asal mula virus, ada virus dari novel coronavirus 2019, ini nCoV ya, yang pertama kali ditemukan di Wuhan, Tiongkok pada Desember 2019 di Provinsi Hubei tepatnya.
Kemudian kalau kita mundur lagi, tarik mundur nih, masih di Tiongkok 2002, tepatnya di Guangdong waktu itu ada virus corona penyebab SARS atau sindrom pernafasan akut yang juga ditemukan di Tiongkok.
Berikutnya kalau kita geser.
Lagi ke 2012, tapi ini bukan di Tiongkok melainkan di Arab Saudi, ada namanya MERS.
Ini bukan nCoV ya, karena nCoV adalah novel coronavirus. Jadi ini adalah MERS-CoV dan juga SARS-CoV yang kemudian ditemukan pada tahun 2012, diidentifikasi pertama kali tahun 2012.
Bahkan sampai sekarang nih dari data WHO yang saya baca, pergerakan MERS-CoV ini masih terlihat, masih ada yang menjadi suspek dari MERS-CoV.
Berikutnya, ini dia.
Kalau kita lihat dari gejala,
Penyakit ini, sorry, penyakit 2019 nCoV, kemudian MERS nCoV dan juga SARS nCoV ini ya.
Penyakit ini memiliki gejala yang hampir sama, yakni demam, batuk, hingga kesulitan bernafas.
Tapi menurut WHO di beberapa kasus yang terinfeksi virus corona Wuhan ini bisa menyebabkan kemudian ada pneumonia dan juga gagal ginjal.
Jadi inilah yang menyebabkan kematian, kompleksitas ini yang menyebabkan kematian.
Berikutnya dari SARS-CoV, bukan SARS-nCoV, tadi salah ya.
Jadi ada gejalanya juga sama sebetulnya, demam, nyeri otot, sakit kepala, ada diare di dalam sini dan juga ada batuk dan nafas pendek.
Jadi bahwa masa, kalau tadi masa inkubasi dari virus 2019 nCoV ini adalah 2 hingga 10 hari atau maksimal 14 hari inkubasi.
Nah, kalau yang lain SARS-CoV ini sudah selesai.
Tahun 2004 ya, tapi gejala yang sama juga terjadi.
Sama juga dengan MERS, ini gejala awal juga hampir sama, ada demam, kemudian batuk, napasnya pendek, dan ada gangguan saluran pencernaan.
Tapi beberapa laboratorium mengonfirmasi tidak adanya gejala klinis yang timbul namun bisa positif.
Jadi harus ada tes lab lagi untuk menentukan apakah ini terkena MERS atau tidak.
Berikutnya, kita lihat penularan virus.
Kalau yang apa namanya, yang viral di lini masa ya, berita yang beredar katanya gara-gara makan kelelawar, gara-gara makan makanan yang mengandung daging kelelawar.
Kalau dari 2019 nCoV kita lihat penyebaran pertamanya dianggap dari hewan, ini dari kelelawar yang kemudian ditularkan ke atau disebarkan lewat ular, lewat hewan ular.
Karena ular ini memakan kelelawar dan kemudian.
Diketahui masuk ke manusia, tapi dari manusia ini ternyata bisa menyerang atau bisa menularkan ke manusia.
Jadi kode protein 2019 nCoV ini mirip-mirip dengan coronavirus yang berada di ular ya.
Jadi besar kemungkinan virus ini berpindah dari kelelawar, kemudian ke ular, kemudian ke orang.
Berikutnya kalau kita lihat lagi nih dari SARS dan juga MERS, ini sama-sama dari kelelawar.
Kandungan apa namanya virusnya ini bergeser ke musang, kemudian ke manusia, dan juga dari MERS itu dari kelelawar, kemudian ke unta.
Kita tahu Saudi Arabia ya, memang banyak sekali unta di sana.
Makanya kenapa MERS ini apa namanya tersebarnya di Saudi Arabia.
Kemudian pernah sekali di Korea Selatan tapi hanya sekitar 6 bulan atau 3 bulan begitu.
Jadi kebanyakan di Saudi Arabia bahkan sampai November juga masih.
Ada yang terjangkit kemudian ke manusia.
Berikutnya, ini dia kita lihat ada kasus Wuhan Coronavirus 2019 nCoV di dunia.
Ini pertanggal 20 sampai 28 Januari angkanya langsung naik.
Kalau lihat data terakhir pada hari Rabu pagi ada sekitar 132 orang yang kemudian sudah teridentifikasi dengan nCoV ini, Corona Wuhan.
Dan kalau kita lihat.
Sebagian besar memang di mainland China dan sisanya ini hanya kecil angkanya ada di lokasi atau beberapa wilayah di sejumlah dunia.
Itu mungkin yang menjadi alasan, itu mungkin yang menjadi faktor.
Karena kalau kita lihat mortality rate-nya, kalau dibandingkan dengan SARS dan juga MERS, ini mungkin angkanya jauh lebih kecil ya.
Oke, kita lihat ini dia kasus MERS-CoV di dunia.
Ini dari tahun 2012 sampai dengan 2019 kuartal 2 dan 3 ya.
Nah, di tahun 2012 sudah terlihat sudah ada laporan infeksi kasus ini.
Kemudian kalau kita lihat warna di biru elektrik ini Arab Saudi.
Yang paling tinggi ada di tahun 2014, kemudian warna merah ada di Republik Korea di tahun 2015, tapi ini tidak sampai satu tahun ya.
Hanya mungkin satu semester atau 3 bulan.
Berikutnya, angka ini masih bergerak namun sudah turun sampai dengan data yang diambil oleh WHO ini tanggal atau 30 November 2019 kalau tidak salah.
Ini mortality rate-nya sementara kalau dari MERS tadi kalau Wuhan belum ada apa namanya, belum ada penghitungan mortality rate.
Berikutnya adalah kasus SARS-CoV di dunia.
Nah, ini ada November 2002 sampai dengan 10 Juli 2003 hingga Juli 2003.
SARS ini telah menginfeksi bahkan setidaknya.
Ada 8.098 orang yang terinfeksi.
Tapi dari angka ini ada sekitar.
774 orang yang meninggal dunia.
Tapi WHO sendiri baru mulai mengeluarkan peringatan global.
Artinya tadi PHEIC di tanggal 12 Maret 2003.
Sementara itu ada imbauan perjalanan juga yang dikeluarkan oleh WHO 3 hari berikutnya atau tanggal 15 Maret.